Selain itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga mengatakan akan menutup tempat-tempat lain yang sejenis dengan Alexis.
Ya, dengan dalih pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak mau mempertahankan tempat praktek prostitusi.
Sejumlah tempat yang sudah masuk dalam daftar akan segera diproses.
Dan kita masih berbicara mengenai Alexis begitu ya, informasi terbaru dari sana.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menghentikan izin operasional hotel dan Griya Pijat Alexis, Jakarta Utara.
PT Grand Ancol Hotel selaku pengelola Hotel Alexis ternyata merupakan perseroan berjenis penanaman modal asing atau PMI.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, dua perusahaan asing tercatat memiliki hotel dan Griya Pijat Alexis.
Mereka berbasis di British Virgin Island, sebuah kawasan surga pajak yang berada di Karibia, bagian dari Inggris Raya.
Kedua nama tersebut beralamat sama.
Sedangkan dua nama lagi tercatat sebagai pengurus.
Yakni Andris Tanjaya asal Pontianak sebagai direktur perusahaan.
Dan Sudarto asal Purworejo yang menjabat sebagai komisaris.